Trump bukan satu-satunya presiden Amerika Serikat yang pernah menghadapi ancaman pemakzulan.
Sebelumnya, mantan Presiden Amerika Serikat Andrew Johnson hingga Bill Clinton juga telah berhasil dimakzulkan oleh Kongres.
Yang pertama adalah pada tahun 1868 maksud kami, yang melibatkan Presiden Andrew Johnson karena memecat seorang menteri kabinet tanpa persetujuan Kongres.
Johnson diketahui berusaha memaksa Menteri Perang Edwin M. Stanton karena berkonspirasi dengan musuh-musuh politiknya yang telah melanggar Undang-Undang Layanan atau Tenure of Service Act.
Pada persidangan yang berlangsung selama 3 minggu, Johnson tidak pernah muncul dalam persidangan di Senat.
Kemudian Presiden Bill Clinton terjerumus dalam proses pemakzulan pada 1998 atas tuduhan memberi sumpah palsu dan menghalang-halangi hukum.
Asal-usul kasus terhadap Clinton dimulai dalam kasus Whitewater dan penyelesaian gugatan pelecehan seksual yang dibawa oleh Paula Jones.
Proses pengadilan memicu penyelidikan apakah Clinton menghalangi keadilan dan berbohong di bawah sumpah dan juga berpusat pada hubungan Clinton dengan pegawai magang Gedung Putih, Monica Lewinsky.
Sementara itu, proses penyelidikan pemakzulan Donald Trump dilakukan setelah ia kedapatan melakukan panggilan telepon dengan Presiden Ukraina.